Ya, tadi saya melihat di dua pasar ya, di Purworejo dan sekarang ini di Magelang.
Utamanya untuk minyak memang yang di kemasan harganya rata-rata Rp24.000.
Tapi untuk minyak curah ada, tetapi stoknya tidak banyak.
Tadi saya lihat sisanya di situ tinggal kira-kira 2 liter.
Harganya Rp15.500, masih belum mencapai apa yang kita inginkan di Rp14.000.
Dan harga-harga yang lain saya masih pada posisi yang baik.
Iya ya, kita ingin mencek terutama menjelang Ramadan, yang kedua juga mencek yang berkaitan dengan minyak goreng.
Ya, saya kira untuk stok.
Cukup, tetapi yang paling penting memang jangan sampai harga naik terlalu tinggi.
Biasanya kalau menjelang Lebaran kan seperti itu kebiasaannya.